Dalam pelaksanaan vaksinasi di Desa Segaran, Klaten, Jawa Tengah, Senin pagi, rombongan Presiden
Dibuat kaget oleh warga yang mengikuti vaksinasi bernama sama dengan nama sang presiden, yakni
Joko Widodo. Oleh Presiden, warga tersebut langsung ditemani mulai proses screening sampai selesai.
Vaksin. Tidak sampai di situ, Presiden juga memberikan hadiah kepada warga tersebut. Joko.
Widodo yang berprofesi sebagai pandai besi ini pun tak kuasa menahan tangis haru saat bertemu langsung.
Dengan orang nomor satu di Indonesia tersebut. Ditungguin dari datang sampai.
Mantrinya itu meriksa-meriksa itu saya udah ditungguin sama Pak Jokowi duduk di situ. Sempat nggak bisa tidur ya Pak sebelum kegiatan ini? Iya, aku.
Kemarin belum tidur ini. Kenapa, Pak? Ah, kepikiran terus. Dalam kunjungan kerja di Desa Segaran, Delanggu, Klaten.
Ini, Presiden Jokowi hadir didampingi Ibu Negara Iriana, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, dan
Sejumlah pejabat lainnya. Presiden berkeliling gang untuk memastikan pelaksanaan vaksinasi door to door.
Berjalan dengan baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.